Sebuah restoran yang berada di lantai 3 di Sunter Mall, Sunter Tanjung Priok, Jakarta Utara, Kamis siang terbakar.
Diketahui api pertama muncul dari bagian dapur restoran tersebut dan kebakaran terjadi.
Diduga akibat kebocoran selang tabung gas di dapur restoran hingga menimbulkan kobaran api.
Kebakaran yang menimbulkan kepulan asap tebal tersebut menyebabkan sejumlah orang.
Termasuk petugas keamanan dan pengunjung mengalami sesak nafas.
Mereka harus mendapatkan suplai oksigen dari petugas medis sebagai pertolongan pertama.
Sedikitnya 10 unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan dalam pemadaman tersebut.
Kemungkinan itu pipa dari tabung gas selang tabung gas itu bocor.
Ada nyala api nyamber ke teman-teman tabung gas yang lain, itu ada 4 atau ada 5 tabung gas tadi.